Hingga Rabu siang, ada sekitar 2.615 pasien yang dirawat di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat.
Ada parking stand yang nanti masih kosong, kita bisa manfaatkan untuk pendaratan darurat tersebut.
Tiga rumah sakit rujukan itu masing-masing RSUD Bumi Ayu, RSUD Brebes, dan Rumah Sakit Bakti Asih.
Makan bersama warga dilakukannya. Gaya blusukan dengan makan di tempat-tempat yang dinilai sederhana.
Di mana ada netizen yang menyinyir bahkan khawatir dengan kondisi fisik Prabowo Subianto.
Selain tahapan-tahapan resmi, fakta di lapangan menunjukkan pemilu 2019 diwarnai dengan berbagai peristiwa yang menyesakkan dada.
Kemudian milih terpilih orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Bahkan angka 661 yang seharian masuk di UGD itu angka tertinggi sepanjang rumah sakit ini berdiri.
Tetapi nanti setelah harga di ekspor boleh kembali.
Akan berhubungan dengan Inatrade yang ada di Kementerian Perdagangan.
Kemudian masuk ke CPO, masuk ke pabrik minyak goreng.
Sampai 30 ribu pengecer mungkin dalam 2 minggu ke depan.